Masih soal pajak, pemberlakuan sistem pelaporan surat pemberitahuan tahunan atau SPT online.
Efektif mengurangi daftar antrian wajib pajak yang melapor ke kantor-kantor pelayanan pajak.
Meski begitu, masih ada wajib pajak yang datang ke kantor pelayanan pajak.
Karena belum terbiasa dengan pengisian secara online.
Sedari pagi, warga sudah datang ke kantor pelayanan pajak atau KPP Surabaya Gubeng.
Bahkan sebelum jam layanan.
Mereka datang untuk dua tujuan.
Pertama, wajib pajak yang ingin mengurus laporan surat pemberitahuan tahunan atau SPT.
Dan kedua, menanyakan nomor Evin karena lupa.
KPP Surabaya Gubeng menyediakan lantai 1 dan 4 untuk melayani wajib pajak.
Termasuk halaman depan kantor yang dimanfaatkan untuk melayani wajib pajak.
Yang ingin mengisi SPT online.
Perubahan dari manual ke online membuat pelayanan lebih rapi dan teratur dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Kepatuhan masyarakat dalam melaporkan SPT tahunannya meningkat.
Sejak diberlakukan sistem online.
Persen wajib pajak sudah memanfaatkan fasilitas ini.
Kemarin memang karena e-filing, target untuk e-filing ya.
Kalau untuk kepatuhan SPT secara total tetap bagus, kita tetap di atas target.
Cuman kalau untuk e-filing tahun kemarin memang masih sangat kurang.
Kita sehingga tidak memenuhi target e-filingnya.
Tapi tahun ini sampai dengan hari ini sudah sekitar hampir 59%.
Yang sudah menyampaikan melalui e-filing dari target sebesar 67% untuk sampai dengan akhir Maret.
Hanya saja, tidak semua dari mereka memahami istilah-istilah perpajakan di dalam aplikasi online.
Sehingga masih ada sekitar 4.000 wajib pajak yang mengisi SPT online-nya di kantor pelayanan pajak.
Sementara itu, masyarakat memilih sistem online karena kemudahannya dan tidak perlu lagi harus mengantri.
Kalau menurut saya.
Lebih praktis ya, karena kan kalau kita ngurus langsung ke KPP pajaknya kan.
Makan waktu begitu lama karena antri kan.
Kalau di kantor lewat online saya lebih cepat dan bisa sewaktu-waktu sih.
Ya, soalnya karena kan lebih mudah, nggak perlu ngantri.
Kalau di sini kan mesti ngantri lama, jadi saya lebih milih online.
Ini sudah keberapa pakai Ini?
Baru pertama kali saya untuk pendaftaran EFIN.
Oke, tadi gimana Mbak ngurus check-in-nya?
Lumayan cepat kok prosesnya.
Cuma kan memang lagi mungkin ini bulan-bulan minggu terakhir.
Jadi mungkin ngantrinya agak sedikit lama.
Saya kira ini untuk lebih mudah lah gitu, mencari kemudahan gitu.
Kalau tahun lalu sudah Enggak.
Belum. Ini tahun pertama.
Kalau tahun lalu pakai apa, Pak?
Ya seperti biasa aja, ya manual ya.
Takari Yudaniawati, Kepala KPP Surabaya Gubeng mengungkapkan.
Satu ribu dari 33 wajib pajak sudah melapor sampai tanggal 27 Maret.
Kantor Pelayanan Pajak Surabaya Gubeng.
Merupakan satu dari 11 kantor layanan di Surabaya.
Direktur Jenderal Pajak Kementerian Keuangan Robert Pakpahan menyebut.
Laporan surat pemberitahuan tahunan pajak penghasilan wajib pajak orang pribadi tahun 2017.
Secara elektronik atau e-filing meningkat.
Hingga Rabu pagi jumlah wajib pajak yang telah melaporkan sebanyak 8,7 juta SPT.